Meluapnya Kali Ciliwung membuat rumah-rumah warga di 5 RT di kawasan Kebon Pala, Jakarta Timur ini terendam banjir hingga mencapai 150 cm pada Kamis pagi.
Untuk bisa berkolaborasi dengan generasi muda di Korea Selatan ini.
Pasti jalan yang Maha Kuasa.
Bu Nadia, modalnya sudah punya ini soal vaksin.
Biasanya malah kan ungu ya sekarang kalau sudah.
Nah, kalau gula kristal putih, GKP kita bahasanya.
Dan juga pekan panutan.
Ya Jawa Tengah boleh lah ya agak mirip. Tapi nggak medok, mukanya nggak medok sih.
Para tenaga kesehatan yang dulu fokus melayani pasien COVID-19, kini mulai kembali melayani pasien non-COVID termasuk Bidan Heni.
Yang anggotanya jauh lebih banyak dibandingkan.
Kemudian suku bunga bank juga mengikuti karena resesi dan juga ada inflasi cukup tinggi ya.
Kalau kita cuma ngegoreng, ya tidak dapat uangnya dong.
Nah, salah satu kedai kopi di Indonesia juga melihat peluang ini sebagai bisnis yang menguntungkan.
Jadi menurut saya ini adalah suatu berita positif.
Data pribadi tidak dijaga dengan baik.
Nah, apa yang kita lihat sekarang ketika orang dewasa tidak hadir gitu ya.
Cuma sekarang bagaimana dibikin sistem apa ya, kayak rujukannya lah.
Karena kan lamanya cewek bisa basket terus kan.
Berarti ditahan ya Pak sebelumnya, lalu kemudian. Bukan.
Kemudian BUMN di bidang pangan.
Makanya yang umur 14 nggak berangkat ke Jurnas sama sekali.
Terima kasih, terima kasih, terima kasih.
Jadi saya mayoritas, jadi semua harus menurut saya. Itu kalau di media sosial paling terkenal itu dengan istilah mayoritas mengayomi, minoritas tahu diri.
Soal pendidikan, kita kan punya pesantren di mana-mana.
And the Director General of the World Health Organization said that we're
Namun di rawon legendaris ini bisa ditambahkan tahu Bali dan krengsengan.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Karena bahaya, polusi, terlalu ramai, harus berantem atau dengan orang yang berkendaraan bermotor.
Gitu. Jadi ketika udah ada niat akan ada 1000 jalan. Tapi kalau nggak ada niat akan ada 1000 alasan.
Gejalanya sangat ringan dan tidak bergejala.
Jadi kalau bicara tulang bukan tulangnya saja.
Supaya mereka juga ngukurnya nggak tadi itu.
Dan menuntut agar pemerintah melakukan sesuatu, mengambil langkah konkret.
Begitulah cita rasa sajian berkuah sup ayam kampung di sebuah kedai kopi yang berlokasi di Tembilahan, Indragiri Hilir, Riau.